Batik dinyatakan sebagai teknik dan teknologi warisan kemanusiaan.
Untuk budaya lisan dan non bendawi.
Galeri batik di Museum Tekstil Jakarta.
Menjadi salah satu mitra Google.
Untuk melestarikan proses perintangan dengan lilin.
Dengan berkembangnya zaman dan dengan adanya akses.
Kemudahan akses untuk mencari informasi melalui internet.
Maka timbul pemikiran kita juga ikut memanfaatkan kemajuan teknologi ini.
Kita mendapat tawaran ajakan dari Google Culture Institute.
Jadi itu ajakan itu kita sambut dengan gembira dan terjadilah kerjasama ini.
Koleksi kami mendekatin 1.000 dan kabarnya semuanya akan diambil gambarnya.
Selama ini, untuk mengabadikan sebuah karya seni menjadi bentuk digital,
Harus menggunakan pemindai.
Masalahnya, cahaya yang diperlukan untuk sebuah pemindai.
Dapat merusak kain atau tinta atau hal lain pada sebuah benda seni.
Banyak dari artwork ini kan banyak yang sudah usianya ratusan tahun.
Mereka tuh sensitif banget sama cahaya.
Dan mereka juga sangat sensitif sama kelembapan.
Nah, bagian dari preservasi itu adalah dengan art kamera ini.
Google Earth Camera dikembangkan sendiri oleh Google.
Dan saat ini ada 20 Google Earth Camera di dunia.
Kamera berbentuk kotak berdiri di atas tripod yang terhubung ke sebuah komputer.
Sebelum digunakan, obyek seni diukur dan ditandai di dalam perangkat lunak.
Ini untuk membantu kamera mengabadikan hasil karya seni dalam bentuk digital.
Begitu detailnya sehari kadang-kadang hanya bisa
Sampai 8 batik diselesaikan.
Kameranya kelihatannya sederhana, tetapi cara kerjanya memerlukan 5 elemen.
Nah, laser ini untuk memastikan bahwa ada presisinya.
Saat pengambilan gambar, batik diambil per area.
Laser memastikan potongan antar gambar tepat.
Kemudian yang kedua ada sonarnya.
Sonar ini kayak kelelawar gitu, jadi agak-agak sedikit Batman lah.
Sonar untuk mengetahui jarak antar batik dan kamera.
Untuk memastikan kamera tidak terlalu dekat.
Agar seluruh batik termasuk digambar dan tidak terlalu jauh.
Sehingga tidak ada detail yang ketinggalan.
Dengan kualitas gigapiksel, getaran sekecil apa pun dapat membuat gambar terlihat blur.
Audio seperti musik keras, orang berbincang, atau berbicara dapat merusak gambar.
Bukan hanya precise antara jaraknya, tapi juga gambarnya tajam.
Untuk ngambilnya ini sendiri kita nggak pakai orang.
Dengan robot, mengambil gambar yang penuh presisi dapat menghemat waktu.
Terus yang terakhir, software kita itu nanti akan bantu untuk jahit.
Dengan Gigapixel itu, terus udah gitu kayak puzzle gitu.
Saat ini, Google Earth Camera terbatas pada benda dua dimensi dan belum maksimal untuk objek tiga dimensi.
Tetapi hasilnya sangat detail.
Ya itulah yang tadinya saya menjadi sangat surprise bagi kita.
Kita tuh sama sekali tidak tahu bahwa sedemikian majunya, bahwa sampai sedemikian detailnya itu adalah poin plus yang sangat berarti ya buat kita.